Pizza dengan aneka topping keju, daging, dan ikan mungkin sudah sering kita nikmati.
Namun bagaimana jika pizza diisi topping sayur dan buah?
Sebuah hotel di Surabaya menyajikan pizza dengan topping aneka buah dan sayuran sebagai menu andalan.
Dengan tampilan aneka warna sesuai permintaan pengunjung, pizza ini kini menjadi menu favorit pengunjung.
Bagaimana kelezatan pizza vegetarian ini? Berikut liputannya.
Di negara asalnya, Italia, pizza biasanya diberi topping berupa daging, jamur, ikan, dan tentunya keju mozzarella.
Namun di Surabaya, ada sebuah hotel yang mengkreasikan pizza dengan topping buah dan sayur.
Dan untuk menggugah selera, bisa diberi warna berbagai sesuai permintaan pembeli, yaitu hijau dan hitam.
Hasilnya pizza selain nikmat juga makin memikat hati.
Cara membuat pizza aneka warna ini hampir sama dengan pizza lainnya.
Seperti cara membuat adonan, campur tepung terigu dengan garam, gula dan madu secukupnya.
Lalu tuangkan pewarna organik dari sayur sawi untuk warna hijau atau black olive untuk warna hitam.
Kemudian uleni adonan hingga kalis.
Selanjutnya adonan dipipihkan dengan menggunakan alat giling manual dan teknik juggling.
Setelah itu, barulah diisi dengan topping berupa saus pizza, bawang bombay, bawang putih, paprika, buah nanas, daging ayam dan daging sapi asap, dan tentunya taburan keju mozzarella.
Langkah terakhir, adonan bertopping dipanggang selama 15 menit dengan suhu 200 derajat.
Dan pizza pun siap menggoyang lidah.
Seperti temanya Green Hawaiian enak banget karena di sini ada topping paprika, terus ada pepperoni, terus ada saus mozzarella, ada keju mozzarellanya, dan yang paling bikin seger adalah rasa nanasnya.
Dengan kesegaran rasanya, karena bertopping sayur dan buah, pizza aneka warna dengan nama Green Hawaiian dan Black Pizza ini kini menjadi favorit pengunjung.
Nah, Anda tertarik?
Untuk mencobanya? Francisca Wijaya, Surabaya.